Presiden Joko Widodo meninjau rehabilitasi irigasi di Desa Lodoyo, Blitar, Jawa Timur.
Pasalnya, lokasi ini termasuk dalam target 3 juta hektar perbaikan irigasi di seluruh Indonesia.
Presiden Jokowi didampingi Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Dan Gubernur Jawa Timur Soekarwo meninjau perbaikan irigasi di Blitar Kamis pagi.
Jokowi mengatakan target 3 juta hektar kawasan irigasi harus rampung dalam 5 tahun.
Lokasi yang dikunjungi Jokowi kali ini, sumber airnya disebut berasal dari Waduk Wlingi.
Dan telah dibangun sejak 36 tahun yang lalu.